Gelangnya Sultan ada rahasia.
Tapi bagaimana caranya? Oh, soal gampang itu. Ayo, mari kita jalan.
Sultan ke hutan. Aduh, Sultan tenang aja. Sultan jangan bicara, slow.
Maksudnya itu siapa takut? Kalau begini kan nggak.
Wah, berarti kau menantang aku? Huh? Sebentar, aku akan panggil anak buah.
Wah, berarti kau menantang aku? Huh? Sebentar, aku akan panggil anak buah.
Anak buah pasti kejadian.
Wah, rame amat, ada apaan tuh? Mumpung lagi berantem, lagi sibuk-sibuknya.

aku harus menolongnya
Ada apa-apa.
Tadi sepertinya rame bener.
Mungkin perasaanku aja.
Aku bawa dia.
Mari kita berangkat ya.
Aduh, berat amat sih.
Sekarang kita naik karpet.
Tidur yang lelap.
Tidur yang dalam ya, tidur yang dalam.
Mari kita berangkat.
Dia sudah lelap tertidur.
Gelang ini pasti aman.
Kalau ku ambil.
Dia bangun lagi.
Kita ini lagi di atas angkasa.
Nggak bisa turun, percuma.
Kalau mau turun.
Balikin Sultan ke pondok. Mau balikin ke pondok.
Kita sudah di angkasa ini.
Sultan mau turun.
Tinggal lompat aja.
Kalau jatuh gimana? Ya.
Kalau jatuh paling metong.
Turun Sultan.
Kalau mau turun.
Tinggal bilang aja begini.
Sultan mau turun nih.
Nanti Sultan penuhi permintaan Om Jin.
Kan masih ada 9 permintaan.
Dan kalau mau ambil gelang ini.
Ambil aja kalau bisa.
Oke lah kalau begitu.
Aduh, kenapa nih?
Banyak kali sih penjaga sultan nih.
Untung aja tepat waktu.
Coba kalau enggak.
Kan bisa nyusup ke bawah.
Itu jurang dalam.
Udah selamatin Sultan.
Aduh. Masa sih Om Jin?
Kalau nggak ada Om Jin.
Apa yang terjadi?
Om Jin kan sudah tolongin Sultan.
Bagaimana kalau Sultan
Eh, tunggu dulu, tunggu dulu.
Tunggu dulu, tunggu dulu. Main buru-buru aja.
Mau ke mana sih?
Biar teman Om Jin nanti terbebas semuanya.
Dengan gelang sultan ini.
Bebasin teman Om Jin?
Pakai gelang ini.
Eh, ntar dulu.
Ini benar, Sultan.
Dengan gelang ini.
Teman-teman Om Jin akan terbebas.
Kalau nggak percaya.
Sultan emang penasaran kalau gelangnya Sultan ada rahasia.
Tapi bagaimana caranya?
Ngapain sih bawa Sultan ke hutan?
Tuh, Sultan tenang aja.
Sultan jangan bicara.
Di sini rupanya siluman Jorowedi bersemayam.
Udah tenang aja slow.
Ini ada permainan yang menegangkan.
Sultan, kan ada gelang tuh.
Coba kau tempel gelang kau itu ke tanah.
Pasti ada sesuatu nanti.
Juga sih.
Udah jangan banyak mikir, kelamaan.
Di bawah tanah.
Ganggu-ganggu orang aja.
Lu lagi, lu lagi juga.
Nggak takut apa sama ini? Nih muka rata nih.
Mau muka lu dibikin begini?
Mau kan? Muka apa aspal belum jadi.
Aku mau ganggu dia.
Ayo, kalau mau berantem silakan.
Oh ya, bentar.
Mau ke mana?
Nih, tuh sana.
Musuh sana, musuh sana.
Mukanya taruh di mana?
Seperti ini. Ayo, Paman antar pulang.
Kamu belum pernah ya naik harimau?
Pernah sih di komedi putar.
Eh, itu mah harimau-harimauan.